Kita mulai topik yang pertama, pasangan yang akan menikah pada 2020 bersiaplah untuk menjalani serangkaian pelatihan pranikah.
Pasalnya Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy akan mewajibkan bagi kalian semua pasangan yang akan menikah untuk mengantongi sertifikasi siap kawin.
Pasangan wajib menjalani pelatihan yang berisi pengetahuan kesehatan serta alat reproduksi, keuangan, hingga pengelolaan emosi.
Kawin. Minggu depan aku kawin. Kawin, kawin. Tidur ada yang nemenin. Kawin, kawin. Status di KTP nanti jadi.
Penggalan lirik lagu Project Pop ini sepertinya pas menggambarkan perasaan calon pengantin jelang melepas waktu lajangnya.
Tapi persoalan melepas masa lajang tak lagi.
Mudah membalikan telapak tangan.
Pasalnya, Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy akan mewajibkan pasangan yang akan menikah untuk menjalani sertifikasi persiapan perkawinan.
Program ini berupa kelas atau bimbingan nikah dan akan diterapkan mulai 2020 mendatang di seluruh Indonesia.
Program ini akan menjadi bekal bagi pasangan suami istri dalam menjalani kehidupan rumah tangga.
Sekaligus menekan angka perceraian yang ada di Indonesia.
Baik calon suami dan istri akan diberikan pelatihan soal kesehatan serta alat reproduksi, keuangan, hingga pengelolaan emosi.
Pelatihan pun diberikan tanpa dipungut biaya.
Sertifikat kawin akan dikelola Kementerian Agama dan Kementerian Kesehatan.
Bagi pasangan yang belum lulus mengikuti bimbingan pranikah,
Atau tidak mendapat sertifikasi siap kawin, maka tidak diperbolehkan menikah.
Sertifikasi siap kawin merupakan program sosialisasi Kantor Urusan Agama atau KUA bagi pasangan yang mau menikah. Tiffany Raitama.